Obat eksperimental dengan nama Molnupiravir oleh produsennya Merck.
Berdasarkan hasil uji klinis sementara.
Obat yang dikonsumsi secara oral ini diberikan 2 kali sehari.
Kepada pasien yang baru saja didiagnosis COVID-19.
Tidak perlu dirawat di rumah sakit.
Merck baru melakukan studi obat ini terhadap masyarakat yang belum divaksin.
Sehingga Badan Pengawas Obat dan Makanan Amerika Serikat atau FDA.
Sedang mempertimbangkan apakah obat ini dapat dikonsumsi juga.
Oleh masyarakat yang mengalami gejala COVID-19 tetapi sudah divaksin.
Merck pun dikabarkan tengah mengajukan permohonan izin penggunaan darurat.
Obat Molnupiravir kepada Badan Pengawas Obat dan Makanan Amerika Serikat.
Guru Besar Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia,
Yang juga mantan Direktur WHO Asia Tenggara, Chandra Yoga Aditama.
Mengatakan obat COVID-19 yang dapat dikonsumsi secara oral.
Akan lebih baik untuk proses pengobatan.
Mengingat selama ini belum ada obat yang dapat menyerang virus corona.
Meski demikian, jika nanti obat tersebut mendapat izin dari regulator,
Tidak berarti masyarakat akhirnya hanya bergantung pada obat itu saja.
Nah, penelitian itu tadinya dilakukan untuk orang
Yang dirawat di rumah sakit dan juga orang yang tidak dirawat di rumah sakit.
Nah, pada bulan April 2021 ini, penelitian yang pada orang dirawat di rumah sakit.
Karena tidak punya bukti bahwa itu bermanfaat untuk pasien COVID.
Yang sudah dirawat di rumah sakit, yang sudah relatif sedang berat lah.
Kedua, dari mereka yang tidak dapat obat, yang dapat placebo itu 8 orang meninggal.
Sementara yang mendapat obat tidak ada yang meninggal.
Dari masing-masing 370-380 kelompok itu.
Dan yang ketiga, efek samping.
Timbul, dua-duanya kurang lebih sama.
tiga puluh sekian persen sama empat puluh persen
Jadi hasilnya kurang lebih bagus lah begitu.
Protokol kesehatan 3M tetap harus diikuti.
Sebab penelitian belum punya bukti molnupiravir.
Apakah dapat bermanfaat untuk pasien COVID bergejala sedang hingga berat.
Apalagi penelitian ini masih terbatas pada 775 individu.
Puti Fanfudi, Imam Muhairib, Jakarta.